Itu kan kita nggak ada.

Sebagai adik satu-satunya. Ya awalnya dia panik banget.
Tadi juga lagi dirawat di rumah sakit. Kenapa? Kok
Lagi test drive salah satu mobil yang lagi dia tangani. Ya Allah, aduh. Ada-ada aja. Tapi nggak apa-apa kan keadaannya?
Tadi juga dia maksa banget mau pulang ke Jakarta.
Pulihin dulu keadaan kamu.
Aku yang jaga di sini.
Aku yakin kamu pasti bisa.
Lewatin ini semua.
Berdoa terus ya.
Kamu hebat, kamu juga hebat.
Udah, tenangin pikiran kamu ya.
Juga akan segera membaik ya.
Tante ikut udah.
Aku juga jadi kepikiran terus ini.
Aku bingung nanti reaksi Elsa gimana ketika dikasih tahu sama Nino.
Dengan apa yang terjadi sama.
Ini.
Kalian perempuan-perempuan hebat, kuat.
Mama bangga sekali sama kamu.
Udah, gak usah pikirin.
jangan menyalahkan diri kalian sendiri andi ya
Anak saya itu masih hidup.
Gak ada yang namanya kecelakaan.
Mama sama papa tuh bohong kan sama aku?
Keisha itu masih ada.
Dia masih nungguin saya di luar.
Orang Keisha baik-baik aja kok.
Duduk dulu, sayang. Duduk dulu, sayang.
Mbak Andin itu udah janji sama aku.
Dia mau jagain Keisha.
Jadi Mbak Andin itu gak mungkin ceroboh, Ma.
Jadi nggak ada yang namanya kecelakaan.
Dan gak terjadi kecelakaan itu, Ma.
Keisha itu masih ada di luar nungguin aku.
Andin juga jadi korban kecelakaan itu.
Jangan ngomongin kecelakaan terus.
Gak ada yang namanya kecelakaan.
Ini.
tuhan tuhan tuhan
tuhan tuhan tuhan
Sayang. Enggak.
Aku belum meluk dia yang lama loh, Pa.
Aku belum hidup yang lama sama dia.
Sama.
Aku baru mau nebus semuanya, Mas.
Jadi dia udah pasti nungguin aku, Ma, di luar.
Keisha itu baik baik aja.
Aku belum jadi ibu yang baik buat dia.
Andin udah berusaha sekuat tenaga.
Untuk melindungi Keisha.
Dan Andin juga jadi korban kecelakaan itu, sayang.
Lo jagain anak gue kan, Mbak?
Sekali lagi saya benar-benar minta maaf.
Kalau saya harus ikut campur dalam masalah keluarga Anda.
Tapi memang benar apa yang disampaikan oleh
Itu makanya kenapa kami datang ke sini.
Untuk memberitahu Anda langsung bagaimana kondisinya.
Dan sekaligus.
sehingga aku ingin tetap berubah

itu pasti salah
usaha selalu memonjollah
itu programmers nasi cumulative kan ini tuh
Papa di sini.
Mohon dimaklumkan karena saat ini dia sedang mendapatkan cobaan.
Kabar kalau anaknya meninggal.
Mohon dimaklumin ya, Bu, ya.
Tapi tolong dikondisikan ya, Pak.
Keisha nggak pergi ninggalin aku kan?
kisahmu masih ada

Aku juga minta maaf dengan kejadian ini banyak yang merenggut nyawa.
Kamu kan di sini juga korbannya.
Ya lagi namanya musibah itu kan kita nggak ada yang tahu.
Iya. Kamu betul. Don't blame yourself, Din, ya.
Pikir aja.
Ada begitu banyak korban.
Aku yang juga terluka, tapi sampai ada yang bisa merenggut nyawa.
Apalagi itu juga nyawa keponakanku sama Pak Chandra.
Jangan nyalahin diri kamu sendiri, oke?
Gak ada di antara kita yang tahu.
Apa yang akan kejadian di depannya.
Ya udah kalau gitu.
Kalian berdua pergi dulu ya, Michi.
Ini aku juga.
Nanti sekalian mau jenguk Catherine.
Nanti aku juga Catherine.
Paling sekarang mau ke rumah Nino dulu sebentar.
Nanti kalau misalnya di sini semua udah selesai.
Aku juga mau ke pemakaman Om Chandra sama Keisha.
Udah, kita ketemu di sana nanti ya.
Mama yakin juga pasti.
Kamu akan diizinkan lah.
Tapi yang penting kamu kuat ya.
Jadi kepikiran Elsa diizinin nggak ya sama lapasnya untuk menghadiri pemakaman.
Anak dan mertuanya.
Kita harus saling.
anak dan mertuanya
Ini.
Sudah terjadi.
Kita jalanin semuanya pelan pelan ya, Ma.
Nanti kalau jenazah mereka datang.